Sangat bisa. Ini kue yang sangat spesial. Apa jadinya kalau kasih ke Ustazah Abel tiba-tiba?
Udah keroak begitu dicolek sama kalian. Kalian hanya boleh melihat, memandang, dan mencium aromanya.
Akbar. Aduh, kena Ustaz Musa. Sampai gimana nih, Sob? Allahumma inni auzubi.
Walau banyak.
Loh, kok nggak bisa dibuka?
Ini kekunci atau dikunci ya?
Bangun, tolong. Ini pintunya kekunci.
Makanya jadi orang tuh jangan sejagoan.
Kenapa kamu ketawa ketawa sendiri gitu?
Ada yang lucu?
Aku nggak mau deket orang-orang yang tahu sendiri.
Siapa juga yang mau deket-deket, ha?
Udah, kita langsung mulai pelajarannya ya.
Kalian ngapa itu pada lemes-lemes?
Iya, Mbok. Itu apa?
Oh, jadi kalian lemes-lemes itu belum sarapan.
Ya udah tenang nih, Positi bawain sarapan.
Yang mengenyangkan susu sereal Energen.
Biar kalian tuh nggak lemes-lemes.
Siti, aku mau. Aku.
Aku rasa.

Aku cepat.
Kita itu tertidur selama 8 jam.
Makanya badan kita seperti orang yang berpuasa.
Nah, di situ tuh energi kita berkurang.
Nah, untuk mengembalikan energi tubuh kita yang berkurang.

Siti.
Enak kali yang rasa coklatnya ya.
Beres sekali coklatnya.
Yang jahe juga enak, Pak.
Yang vanilla juga enak banget.
Kalian harus tahu.
Energen ini mengandung susu yang bernutrisi.
Gandum yang mengenyangkan, telur dan sigma fish.
Eh, Mbok Siti.
Energen ini ada berapa varian rasa, Mpok?
Energen ini ada 5 varian rasa.
Yang pertama coklat.
Yang ketiga jahe.
Dan terakhir jagung.
Berarti membuat otak siap, badan pun siap.
Kita semua jadi siap.
Sobri.
Makanya fokus tuh kalau mau ambil bola tuh.
Yuk lanjutin lagi.
Sini.
Bentuk apa ya, Dot?
Gimana kalau kapal aja?
Jangan, Kak.
Kalau kapal.
Kan udah kemarin.
Mendingan bikin kaligrafi gambarnya masjid.
Itu bagus tuh.
Pasti Ustazah Abel senang menerima kue ini.
Tuh kue tar buat siapa, Ustadz?
Ini kue tart untuk Ustazah Abel alias Ayang Bella.
Oh, emang Ustazah Abel alias Ustazah Bella itu ulang tahun?
Ada yang ulang tahun sebetulnya.
Kue ini itu hadiah dari warga.
Sebagai ucapan terima kasih karena kita telah mengadakan bazar kemarin.
Tapi Ustadz Musa yang mulia dasantun memutuskan untuk memberikan kue ini.
Kepada Ustazah Abel alias Ayang Bella.
Boleh gak nyobain dikit?
Ini kue yang sangat spesial.
Apa jadinya kalau kasih ke Ustazah Abel tiba-tiba udah keroak begitu dicolek sama kalian?
Kalian hanya boleh melihat, memandang, dan mencium aromanya.
Kerjaan siapa ini?
Dan siapa ini?
Kamu sih, Sobri.
Rupanya trio bemo.
Sobri, Indra, Lukman, pegang.
Jangan lari, jangan lari.
Jangan lari. Eh, jangan kabur kalian.
Eh, jangan kabur.
Ya elah lo nyeruntul aja sih.
Bukannya bareng-bareng.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Lancar juga acara ya.
Lancar dari mana? Kita ini beribet.
Ya maksudnya mah sukses.
Ya suksesnya ya kita bebenah dulu ini sama perabotan.
Ya emang begitu.
Kita buru-buru Pak De.
Mana? Mau ngejar mau ngapain lagi?
Biarin yang ono mah biarin dia pada lari.
Mungkinan numpuk dah kerjaan saya.
Ada siapa sih? Aduh.
Aduh.
Apa mereka ketakutan?
Pasti gara-gara muka saya nih.
Eh, uang 100 ribuan siapa tuh ya?
Tuh, tuh, tuh.
Aduh, ini Ustadz Musa yang mulia dan santun, Pak De positif. Ustadz Musa yang mulia dan santun. Jangan.
Bikin jantung ini berdebar keras. Waduh, itu suara bunyi jantung ban pecah. Ini Pak De, ini semua gara-gara.
Sobri tuh. Sekarang saya mau tanya, ke mana kira-kira dia perginya ke mana?
Lari ke sini. Tuh, ya udah Pak De, saya mau kejar dulu Pak De ya. Assalamualaikum.
Indra, Lukman, Sobri, ayo bangun, bangun, bangun. Astagfirullahalazim ya Allah.
Kalian bertiga ini ngapain sih lari-lari? Ah?
Pasti abis bikin ulah ya?
Cuman kita mau cepet-cepet aja, kita buru-buru mau ke kamar, mau belajar.
Tuh kan, Sobri, kamu yang jujur, nggak boleh bohong.
Saya nggak bohong, Ustadz. Saya ngomong itu jujur, tidak ada kebohongan.
Bener kan? Bener kan, Lukman? Bener kan?
Bener kan Indra? Bener kan Ustadz Musa?
Ustadz, maaf Ustadz. Ini kan masih sore, kok udah pakai masker bengkoang?
Ulala, Ustadz, ini bukan masker bengkoang, ini masker kue tart.
Ini semuanya gara-gara trio bemo ini nih Ustadz nih. Kalian itu selalu membuat saya jadi pusing, kesel, dan emosi.
Sehingga membuat darah saya itu naik turun, naik turun, naik turun.
Udah! Coba bayangin, saya itu udah capek-capek ya.
Mau kasih itu kue buat Ustazah Abel alias Ayang Bella.
Ini gara-gara mereka nih, kuenya tumpah hancur ke muka saya.
Saya jadi Sedih, sedih, Sedut. sedut.
Maaf Ustadz, tapi Ustazah Bella tadi pamit sama saya, katanya ada acara di luar.
Apa? Wah, kok tumben ya Ustazah Abel mau keluar nggak pamit sama saya dulu?
Jangan keluar ya, mau makan pamit, ke toilet pamit, tidur bangun tidur pamit sama saya.
Sekarang kalian bertiga akan Ustadz Musa yang Mulia Santun kasih hukuman.